Mujeni, seorang petugas kebersihan KRL di Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Mendadak jadi perbincangan warganet di media sosial.
Ini setelah aksinya mengembalikan tumpukan uang yang tertinggal di KRL.
Diunggah sebuah akun Instagram @infodepokid.
Dalam unggahan tersebut, petugas keamanan stasiun tengah menggelar temuan plastik.
Berisi tumpukan uang senilai 500 juta rupiah yang ditemukan Mujeni saat membersihkan kereta.
Aksi pria asal Bojonggede, Kabupaten Bogor ini langsung mendapat apresiasi dari warganet.
Mujadi bercerita, kantong plastik itu ditemukan teronggok di bawah kursi prioritas KRL.
Sadar bukan miliknya, Muceni pun melaporkannya ke petugas keamanan.
PT KCI pun berencana memberikan penghargaan kepada Mujeni bersama dua rekan kerjanya.
Yang dinilai berperilaku jujur.
Jadi SOP ini setiap hari kami lakukan puluhan barang seperti laptop, barang berharga.
Tiap bulan kami memberikan reward kepada karyawan-karyawan kami, terutama frontliner.
Untuk terbaik bulanan ya.
PT KCI juga mengimbau penumpang untuk segera melapor ke petugas stasiun.
Jika merasa ketinggalan barang dalam gerbong.